Tim pelindungan WNI dari KBRI Khartoum sejauh ini telah berhasil mengevakuasi 43 WNI yang terjebak di lokasi pertempuran ke safe house di KBRI Khartoum.
Jadi saat ini 43 WNI berada di KBRI Khartoum.
Status keamanan saat ini adalah siaga 1.
Persiapan evakuasi terus dimatangkan sambil menunggu saat tepat untuk dapat melakukan evakuasi dengan terus mempertimbangkan keselamatan WNI.
Sekali lagi saya ingin garis bawahi bahwa keselamatan adalah prioritas utama.